Ini deh, sekarang juga aku ambil fotonya. Kalau perlu aku langsung buang fotonya. Gimana?
Kamu gak usah banyak ngomong.
Gini, gini, aku punya ide lebih baik lagi.
Sekarang juga aku langsung cetak foto kamu yang banyak. Langsung aku tempelin semua di tembok.
Ih, kamu banyak ngomong deh. Buktiin aja deh. Saya ya oke.
Aku akan buktiin. Tapi sekarang aku anterin pulang.
Gak usah, aku bisa pulang sendiri kok.
Punya anak macan, bukan punya mama.
Jerih payah boy itu gak ada apa-apanya.
Mama udah mengandung Boy.
Udah ngelahirin Boy.
Udah ngurus Boy dari kecil.
Jadi mama terima ya.
ini yang kamu kasih
Ya Allah, Bira.
Den Boy tuh baik banget ya, Bira.
Nyonya beruntung banget punya anak kayak Den Boy.
Selain baik, dia itu anaknya soleh banget.
Apa pun yang terjadi.
Mudahkan dan lancarkanlah semua.
Urusan Nyonya Marisa dan Den Boy.
Abah, Kang Abah nggak usah kayak gitu deh.
Gak usah perhatiin saya lagi ya.
Ya, insya Allah lah.
Supaya tidak terlalu.
Sepertinya kamu tidak bahagia.
Tapi kenapa kamu meninggalkan saya?
Saya bisa memberikan apa pun yang kamu mau.
Kau lihat itu.
Orang yang dulu kau bangga-banggakan.
Sekarang sedang menyakiti anakmu.
Aku harus mendapatkan Raya kembali. Aku harus.
Bos.
Mon.
Sakit nggak ini?
Ramuan yang ada di lemari.
Yang baru beli itu ya?
Yaudah aku ambilin dulu ya.
Ini ramuannya.
Iya sih udah agak mendingan kok.
Ya kayaknya kamu juga udah mulai mendingan deh.
Kalau gitu gue pamit dulu ya.
jangan lupa bawa ini aja
Nanti malam dikasihin lagi aja ya.
Bisa lebih enak lagi. Lebih gede.
Aku aja yang bawa.
Stella, makasih juga ya.
Bang Ray juga udah pernah nolong aku kok.
Jadi kita saling tolong aja.
Yaudah, pamit.
Ini aku taruh mana nih?
Di kamar aja sebelahnya TV ya.
Yaudah aku taruh dulu ya.
Itu. Iyalah tuh.
Sendiri.

nah orang muchos itu punya podcast
Lupa.

Nurunin doang. Nggak mungkin kamu lupa. Kalau kamu masih cinta sama Devi, mending kamu balikan aja deh.
Sama dia. Aku nggak apa-apa kok. Udah, aku males. Loh, Stel, kamu kok ngomongnya Stella. Stella, Stella, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Maafin aku ya. Maafin aku.
Aku lupa nurunin fotonya. Udah jangan ngambek. Stel, maafin aku dong. Gini deh, sekarang juga aku ambil fotonya.
Perlu aku langsung buang fotonya. Gimana? Kamu gak usah banyak ngomong. Jadi gini. Aku punya ide lebih baik lagi. Sekarang
Juga aku langsung cetak foto kamu yang banyak. Langsung aku tempelin semua di tembok. Ih, kamu banyak ngomong deh.
Buktiin aja deh. Ya, saya ya oke.
Aku akan buktiin. Tapi sekarang aku anterin pulang. Nggak usah, aku bisa pulang sendiri kok. Udah ya.
Juga sih gue gak lu. Kenapa gue gak nurunin itu foto?
Ya iyalah Kal, aku diem-diem ini mindik-mindik tau gak? Kalau misalnya aku kencang-kencang ntar.
Emang mau konser kenceng-kenceng?
ke at melaburkan aku pada
Ya, dan aku.
Telepon 3.
Aduh, si satpam teh teu kompak pisan.
Perasaan mama denger sesuatu deh, Dio.
Dio masuk dulu deh.